Diduga menghindari tabrakan dengan sepeda motor yang menyalip mobil dari arah berlawanan.
Bus yang membawa rombongan wisatawan terguling di ruas jalan menuju lokasi wisata di Pangandaran, Jawa Barat.
Akibatnya puluhan penumpang terluka.
Salah satu dari 14 bus rombongan wisata Family Gathering Al Masum Rancaekek Bandung, Jawa Barat mengalami kecelakaan.
Bus pariwisata MDH Trans bernomor polisi D7640VC ini mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Raya Pangandaran.
Tepatnya di Lembah Putra Pinggan, Kecamatan Kalipucang, Pangandaran, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Menurut saksi mata, bus naas yang dikemudikan Noidana, warga Cipendeuy, Sumedang itu oleng.
Karena menghindari tabrakan dengan sepeda motor yang menyalip mobil dari arah berlawanan.
Hal ini diperparah oleh kondisi jalan yang licin sehingga sopir tidak dapat mengendalikan bus.
Itu penumpangnya ada 5.
Orang ya, dan dari 53 orang tersebut korbannya ada 26 yang saat ini sudah dirujuk semua sebanyak 26 orang tersebut di RSUD Banjar.
Adapun kenapa itu terjadi, menurut informasi dari para saksi, saat itu pengemudi bus, ya, jadi total bus itu ada 14 bus ya.
Dan yang celakanya adalah bus ke-11. Ya. Kemudian berusaha mendahului motor yang ada di depannya.
Kemudian ya ada mobil di depannya yang tidak bisa diantisipasi, kemudian oleh si pengemudi membanting setir tersebut ke kiri, mengenai tebing, ya, kemudian terbalik.
Akibat peristiwa tersebut, puluhan penumpang yang akan berwisata ke Pangandaran menderita luka.
Hingga kini dari 51 penumpang yang terluka, 26 orang di antaranya terpaksa dirujuk ke RSUD Banjar karena menderita luka serius.
Sementara itu, evakuasi para korban oleh warga sempat terhambat.
Karena terjebak macet. Bahkan sebagian korban yang menderita luka parah terpaksa dibawa menggunakan sepeda motor warga.
Yang luka itu sekitar 51, hampir seluruhnya sih diperiksa, hampir seluruhnya diperiksa, tapi ada yang dikasih obat, ada yang enggak.
Tapi yang patah tulang, yang fraktur istilahnya itu yang dirujuk kebanyakan tuh ada 26 orang, bukan 26 ambulan.
Jadi ada yang dari satu ambulan itu ada yang 3, ada yang 4. Jadi kurang lebih semuanya 26 orang yang dirujuk ke RSUD Banjar.
Akibat peristiwa ini lalu lintas dari arah Banjar, Pangandaran dan sebaliknya sempat macet parah karena terhalang mobil bus yang melintang di tengah jalan.